Pasca kebakaran di permukiman padat Kapuk Muara, Penjaringan, Jakarta.
Utara Minggu kemarin. Yang dulunya berdiri ratusan
Rumah kini hanya tinggal puing-puing sisa kebakaran.
depannya bu untuk tempat tinggal apakah ibu akan mencari lagi daerah pencaringan atau bagaimana

Daerah Penjaringan atau bagaimana? Kayaknya bukan di sini lagi, soalnya udah 4 kali nih. Kayaknya kapok kali ya, udah 4 kali, mungkin saya pindah lagi nggak di sini.
Tercatat hampir 300 orang anak-anak dan lebih dari 700 orang dewasa harus mengungsi.
Anak-anak yang menjadi korban dari kebakaran harus berhenti sekolah untuk sementara waktu.
Pihak sekolah pun memberi dispensasi.
Hingga saat ini sejumlah bantuan dan tenda darurat mulai diterima warga.
Pihak Kelurahan Kapuk Muara bekerja sama dengan BPBD dan kepolisian.
Akan terus berkolaborasi memantau kondisi warga.
Perusahaan-perusahaan juga turut serta membantu juga dari daerah-daerah lain.
Untuk MCK kita sudah siapkan portable 2.
Mungkin nanti kita akan tambahkan 2 unit lagi.
Untuk fasilitas di lokasi pengungsian ini masih ada yang belum lengkap.
Walaupun sudah ada 2 MCK portable, namun hal ini, angka ini masih belum cukup.
Jika dibandingkan dengan jumlah pengungsi yang totalnya ada lebih kurang ini 1.000 jiwa.
Dan untuk penyebab pasti dari kebakaran.
Yang terjadi pada kemarin ini belum dapat dipastikan hingga saat ini.
Baik, tadi kami sudah menanyakan langsung kepada Kapolsek Metro Penjaringan.
Dan juga Kepala Pelaksana BPBD DKI Jakarta.
Memang untuk saat ini fokus dari pemerintah masih kepada para pengungsi.
Yang nantinya harus mendapatkan bantuan sesegera mungkin dan selengkap mungkin.